Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh memberi sinyal positif saat ditanya kemungkinan merapat ke koalisi yang mengusung pasangan Capres-Cawapres Prabowo Gibran.
Surya Paloh pun berkomentar soal hak angket dalam kondisi saat ini.
Pertamalah dulu. Mungkin ada usulan lain selain merapat ke pemerintahan? Coba.
Nah, kalau ada usulan boleh kita pertimbangkan juga.
Itu yang pertama ya, kita bisa pertimbangkan itu.
Kalau enggak ada usulan lain ya apa sebenarnya yang lebih baik bagi Nasdem?
Dengan spirit dan semangat seperti apa yang saya utarakan tadi, itu satu.
Progres perjalanan waktu sejujurnya membuat hak angket sudah tidak up to date lagi.
Untuk kondisional hari ini.